Demi memperbaiki daya saing ekspor impor, Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita menggelar pertemuan dengan para menteri perdagangan sebelumnya.
Enggar juga menerima sejumlah saran dari para mantan menteri untuk mengatasi defisit perdagangan.
Senin sore, Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita mengumpulkan para menteri perdagangan lintas masa.
Di antaranya Menteri Perdagangan di era Soeharto, Kabinet Pembangunan 5 Arifin Siregar, dan era Kabinet Pembangunan 7 Bob Hasan.
Juga Menteri Perdagangan era Reformasi Pembangunan Rahardi Ramelan.
Tak ketinggalan mantan Menteri Perdagangan dua periode era Presiden SBY, Mari Elka Pangestu.
Periode kedua Presiden SBY Muhammad Lutfi dan mantan Wakil Menteri Perdagangan Bayu Krisnamurti.
Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita ingin meminta saran dan nasihat terkait situasi perdagangan.
Dalam negeri, serta upaya terbaik yang harus dilakukan Kementerian Perdagangan saat ini.
Yang kami mendapatkan masukan. Banyak hal yang kami mendapatkan catatan. Banyak sih sarannya. Tapi kita harus bedakan mungkin jangka pendek dan jangka menengah ya. Kalau jangka pendek mungkin yang ini tidak terlalu banyak dibahas, tapi menurut hemat kami adalah bagaimana kita identifikasi hambatan.
Selain itu, para mantan menteri perdagangan juga meminta agar jangan melihat defisit dari angka saja.
Tetapi mencari penyebab impor tinggi.
Salah satunya akibat bahan baku dan barang modal.
Salah satu solusi, Enggartiasto Lukita mengatakan,
Pemerintah akan terus mengajak warga untuk membeli produk dalam negeri.
Tapi bagaimana konsumen itu, masyarakat kita lebih mencintai, untuk itu memang bantuan dari media untuk banyak lebih mensosialisasikan produk Indonesia keren.
Bagaimana kita juga harus mendorong entrepreneurship perdagangan itu secara keseluruhan. Karena
Di akhir pertemuan, Enggar juga memberi penghargaan ke mantan Menteri Perdagangan yang hadir.
Dalam pertemuan, Enggar menyadari saat ini pemerintah masih memiliki pekerjaan rumah.
Agar dapat bersaing dari negara maju, khususnya di sektor perdagangan.
Selain menggalakkan cinta produk Indonesia,
Pemerintah akan meningkatkan kalangan wirausaha atau entrepreneur yang masih di level 3,1%.
Sementara di negara maju, jumlah penduduk berwirausaha minimal di atas 14%. Tim Liputan CNN Indonesia.